Pilek termasuk gangguan kesehatan yang paling sering terjadi dan hampir pernah dirasakan semua orang.
Dalam dunia medis, pilek dibedakan menjadi dua jenis berdasarkan penyebab dan gejala yang ditimbulkan.
Jenis pilek pertama adalah pilek flu yang disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri.
Yang umumnya disebabkan oleh kondisi musiman seperti musim flu ataupun tertular orang yang terkena flu.
Sedangkan jenis pilek kedua adalah pilek alergi yang disebabkan oleh paparan alergen.
Atau zat pemicu alergi seperti debu atau bulu hewan.
Mengenali jenis pilek menjadi penting dalam upaya menyembuhkan penderitanya dari penyakit gangguan saluran pernafasan ini.
Sebab perbedaan jenis gejala pilek yang muncul akan berpengaruh besar dalam proses pengobatan hingga jenis obat yang akan digunakan.
Untuk yang bakteri ya pasti kita akan memberikan suatu antibiotik ya.
Kalau yang misalnya dia hanya virus atau alergi,
Biasanya kita pemberian obat semprot hidung.
Atau semprot lokal gitu ya di hidung.
Nah, obat-obatan minum biasanya kita berikan kalau misalnya memang ada pasiennya menderita hidung tersumbat gitu ya.
Jadi gejala yang kita obatin, bukan penyebabnya ya.
Lebih lanjut, Dr. Fikri menjelaskan.
Meski sekilas gejala pilek karena flu dan alergi sama-sama menyebabkan bersin-bersin.
Hidung meler, penyumbatan hingga susah nafas.
Ada perbedaan mencolok pada gejala keduanya.
Pada pilek alergi, gatal akan dirasakan di hidung, tenggorokan, dan mata.
Selain gatal, hidung akan berair, tersumbat hingga bersin-bersin.
Selain itu terjadi batuk, mata bengkak atau berair, dan ruam kulit atau biduran.
Sementara pilek karena infeksi umumnya disertai demam.
Pilek karena infeksi juga kerap menyebabkan nyeri tenggorokan.
Badan terasa pegal, meriang, bahkan ada yang hingga diare.
Meski tidak semua orang mampu membedakan jenis pilek yang dideritanya.
Biasanya mereka telah memiliki cara sendiri untuk menangani gejala pilek yang muncul.
Saat mengalami pilek, beberapa orang cenderung memilih memperbanyak istirahat.
Hingga memperbanyak minum air putih.
Sementara yang lain lebih memilih untuk mengkonsumsi obat-obatan agar segera sembuh.
Hmm.
Segelas teh hangat dan juga istirahat yang cukup bisa setidaknya membantu mengurangi gejala pilek yang Anda alami.
Namun jika gejala dari pilek yang Anda derita tidak berkurang dalam waktu 3 hari,
Maka ada baiknya Anda segera berkonsultasi ke dokter untuk mengetahui pengobatan yang tepat bagi gejala pilek yang Anda alami.
Sufini Tanjung, Prabowo Kushartoyo, Jakarta.